Memasuki pekan keempat persidangan kasus pembunuhan Yosua Hutabarat, hakim memutuskan.
Untuk menggabung persidangan dengan terdakwa Richard Eliezer, Kuat Ma'ruf, dan Ricky Rizal.
Untuk mengulas perkembangan sidang, kami akan berbincang dengan pakar hukum pidana dari
Universitas Al Azhar Indonesia Prof. Suparji Ahmad, dan nanti juga akan bergabung bersama
Kita kuasa hukum Richard Eliezer, Roni Talapesi. Saya langsung ke Prof. Suparji terlebih dahulu.
Prof Suparji, menurut Anda perlukah ada penggabungan dari sidang dari tiga terdakwa yang salah satunya
Adalah justice collaborator. Prof. Suparji bisa mendengar saya? Bisa. Ya.
Pertama, tentunya penggabungan sidang ini merupakan putusan dari majelis hakim yang
Mestinya sudah mendapatkan persetujuan dari jaksa penuntut umum, dari terdakwa dan dari
Penasihat hukum, ya. Artinya hakim tentunya akan minta pertimbangan para pihak di dalam persidangan tadi.
Itu harus dihormati.
Ya, putusan itu. Namun
Ini agak ganjil ya.
Tiga terdakwa ini pada posisi yang
Eliezer. Karena yang bersangkutan.
Berada dalam posisi.
Tidak dalam posisi itu.
Dia tidak berada dalam.
Situasi yang steril ya.
Karena bertemu dengan
Terdakwa-terdakwa yang lain.
Patut kemudian dikhawatirkan.
Dan hasil dari persidangan ini.
Dalam keterangan keterangan.
Berikutnya, saya melihat.
Ini lebih pada faktor.
Mengingat bahwa saksi saksi.
Yang dihadirkan ini itu juga akan.
Bersaksi untuk ketiga terdakwa.
Tadi itu. Maka
Perlu digabungkan dalam.
Yang dihadirkan pada hari ini.
Jadi ini lebih pada pertimbangan.
Namun sebetulnya yang lebih.
Dan tentunya kemudian.
Dari terdakwa terdakwa yang lain.
Jangan sampai ya.
Karena ada hubungan.
Karena ada pertemuan itu.
Berubah pikiran atau berubah.
Sikap dan sebagainya. Maka.
Ini adalah kekhawatiran yang
Karena kalau seandainya.
Hal hal yang dikhawatirkan tadi itu.
Jelas akan mempengaruhi.
Satu putusan nanti itu.
Karena yang diperiksa.
Hakim, yang dinilai hakim.
Adalah fakta fakta persidangan.
Bagaimana Eliezer ketika bersaksi.
Saksi untuk Ibu Pece.
Dan terdakwa, kedua terdakwa yang lainnya tadi itu.
Dan yang lebih.
Menarik, Mbak, kalau kita.
Lihat komentar komentar para
Netizen itu sebetulnya.
Ini harus dijaga juga.
Irama persidangan ini.
Oleh majelis hakim, oleh jaksa.
Termasuk dengan penasihat hukum dan.
Terdakwa ini sepertinya.
Gitu ya. Kita anggap sebut sebagai.
Sama Korea atau.
Kemudian sinetron karena
Karena mungkin publik tidak.
Begitu berusaha memahami.
Sopir ambulan, petugas swab.
Dan sebagainya. Ini sebetulnya.
Adalah juga memiliki urgensi.
Kaitannya dengan sejauh mana.
Motif karena adanya.
Pelecehan seksual. Jadi ini.
Mungkin publik harus.
Juga bisa memaklumi.
Tentang skenario persidangan.
Karena kaitannya dengan motif ini.
Juga akan berpengaruh.
Penilaian dari majelis hakim.
Tentang pembunuhan berencana.
Pelecehan seksual itu adalah tidak terjadi.
Ini akan semakin memberatkan.
Bagi yang mengaku.
Terjadinya pelecehan seksual.
Ini sebuah rekayasa misalnya.
Dan ini kemudian.
Motifnya ternyata tidak terpenuhi.
Karena adanya sebuah reaksi.
Jadi ini yang harus dipahami.
Mengapa seolah-olah berbelit-belit?
Padahal kan menurut pandangan.
Publik, ini sudah terang benderang.
Ada pembunuhan berencana.
Tinggal vonis misalnya seperti itu.
Tapi kan konteks hukum acaranya.
Tidak seperti itu, Mbak, itu ya. Oke.
Karena itulah kemudian dasarnya.
Sehingga hakim merasa perlu untuk
Menggabungkan sidang dengan kesaksian.
Yang kurang lebih hampir sama begitu ya, Prof.
Tapi kalau kemudian kita kembali.
Ke soal bagaimana peran.
Hari ini dihadirkan bertiga.
Kemudian kalau kita.
Memantau persidangan hari ini.
Akhirnya dua terdakwa lain diminta.
Untuk keluar sidang. Apakah memang
Ada terlihat bahwa.
Nanti akan ada.
Pengaruh terhadap konsistensi.
Kalau begitu, Prof.
Ya, saya kira memang hakim.
Bisa mendeteksi ya.
Ke depan, maka kemudian.
Pada saat saat tertentu.
Akhirnya dianulir lagi.
Ini mestinya sudah diperhitungkan.
Majelis hakim sebelumnya.
Kapan kemudian harus dipisah.
Tapi secara keseluruhan menurut saya memang.
Agak riskan, agak rawan.
Ketika ya ketiganya ini.
Karena tadi itu.
Ada satu kondisi, ada satu.
Sangat paradoksal di antara.
Ketiga terdakwa, terutama satu.
Dengan duanya tadi itu.
Satu sudah yang membuka.
Tabir selama ini.
Yang membuka ya, membuka.
Di mana semula adalah.
Ada skenario terjadinya tembak menembak.
Tetapi dengan pengakuan.
Eliezer bahwa kemudian.
Dialah yang menembak, maka terbukalah.
Kepada publik fakta yang sebenarnya.
Bahwa bukan tembak menembak.
Nah, sekarang tinggal kemudian.
Yang harus dibuka. Misalnya misteri lainnya.
Apa? Apakah ini berencana?
Atau spontanitas. Nah, inilah.
Proses pembuktian yang kemudian.
Untuk mengungkap misteri tadi itu.
Kemudian yang kedua.
Masih ada misteri juga yang masih.
Sangat signifikan, apakah ini reaksi?
Ya, karena adanya pelecehan.
Seksual atau kemudian.
Ini adalah murni atau.
Karena motif-motif yang lain gitu.
Ini sebetulnya yang masih menjadi
Misteri yang kemudian perlu.
Diungkap di dalam.
Persidangan ini secara terang benderang.
Sekiranya ini terjadi.
Misteri ini memang akan sulit.
Untuk terbuka secara konkret.
Karena apa? Karena
Pasti ada hambatan hambatan.
Psikologis di antara.
Ketiga terdakwa tadi itu.
Jadi menurut saya ke depan.
Hakim harus melihat ini.
Kemungkinan akan terjadinya.
Yang tidak nyata di dalam.
Persidangan akibat terjadinya.
Penggabungan tadi itu.
Mungkin memang akan.
Memakan waktu yang lama, tetapi.
Ketika kemudian ini adalah.
Substantif ya, saya kira juga.
Tidak akan masalah.
Daripada kemudian bicara tentang.
Tetapi ternyata itu adalah.
Yang berakibat pada mencederai rasa.
Keadilan itu, Pak. Oke, kalau kemudian.
Dan efisiensi begitu, Prof.
Aturan sidang dengan begitu banyak.
Saksi ini? Apakah memang ada batasan-batasan?
Tertentu bahwa persidangan itu harus.
Berlangsung selama beberapa waktu?
Pedoman ya, ada pedoman.
Yang harus kemudian menjadi.
Bagi majelis hakim ketika.
Memeriksa perkara. Misalnya.
Dalam kurun waktu ya 3.
4 bulan seorang terdakwa.
Itu sudah misalnya.
Mendapatkan satu putusan kan ini. Ya.
Yang kemudian menjadi.
Rentang waktu yang harus dipertimbangkan.
Pada sisi yang lain juga perlu.
Masa penahanannya. Jangan sampai.
Masa penahanan sudah habis.
Perkara belum diputuskan.
Ini juga yang harus diperhitungkan.
Nah, pada sisi yang lain.
Juga yang harus diperhitungkan adalah.
Hukum acara itu.
Dilakukan dengan baik dan benar.
Dalam arti bahwa.
Memang taksi itu.
Dipanggil sebagaimana mestinya.
Dan kemudian dalam
Proses persidangan itu juga.
Yang harus menjadi perhatian majelis.
Hakim. Dan ini juga menjadi
Seolah-olah sanksi ini ditempatkan.
Seperti terdakwa gitu ya.
Ditanya, dicecar, digiring ya.
Mestinya kan tidak seperti itu.
Mestinya tidak seperti itu, Prof.
sehingga dia teraksi
Seperti terdakwa.
Padahal mestinya tidak harus seperti itu.
Yang penting adalah dia berhasil.
Mengungkap fakta saja.
Jangan sampai kemudian didetik.
Maka ini akan menjadi menarik.
Apakah akan juga diberlakukan?
Sambo sama Ibu Pece menjadi saksi.
Apa juga akan dicecar seperti itu?
Nah, ini kan harus ada perlakuan yang sama.
Jadi ini adalah satu catatan penting.
Bagaimana penasihat hukum.
Bagaimana kemudian jaksa.
Bertanya kepada saksi.
Jangan sampai ada sebuah tekanan.
Ada sebuah pemaksaan.
Ada sebuah misalnya jebakan.
Dalam keterangan-keterangan itu.
Demikian pula juga majelis hakim.
Akan ditunggu publik nanti.
Apakah juga akan mau memperingatkan?
Misalnya kedua nama tadi yang saya sebut.
Ibu Pece atau kemudian Pak Freddy Sambo.
Ketika kemudian ada diduga bohong.
Apakah akan diperingatkan atau tidak?
ini yang saya sebut
Saya kira salah satu ikatan yang harus diperhatikan.
Bagaimana ada perlakuan yang sama.
Kepada para saksi gitu.
Oke, dan itu akan menjadi tantangan hakim.
Untuk membuktikan bahwa memang hakim.
Berlaku sama terhadap.
Terhadap siapa pun yang ada dalam persidangan.
Kalau kemudian kita kembali ke soal justice collaborator.
Apakah kemudian kita kalau mengacu
Apakah memang ada perlakuan yang sama begitu ya, Prof?
Dihadirkan dengan terdakwa-terdakwa lain.
Yang memiliki kesaksian yang berbeda.
Misalnya dengan seorang justice collaborator.
Ya, memang apa namanya, ini adalah satu persidangan ya.
Satu perkara yang luar biasa ya.
Karena ini saya kira adalah sejarah baru ya.
Bagaimana dalam satu peristiwa pidana.
Kemudian ada 5 terdakwa.
Terus kemudian berimplikasi ada 7 terdakwa.
Karena ada peristiwa pidana yang lain.
Sehingga kemudian ini ada keunikan, ada.
Ada hal-hal yang spesifik dalam konteks persidangan ini.
Dibandingkan dengan perkara perkara sebelumnya.
Pada sisi yang lain adalah.
Juga adanya satu terdakwa.
Yang menjadi justice kolaborator.
Sementara empat terdakwa yang lain bukan.
Dan tentunya ini harus ada perlakuan khusus ya.
Kepada Eliezer sebagai terdakwa JC tadi itu.
Harus dijaga betul.
Harus dijaga betul tentang keselamatannya.
Ketenangannya, keamanannya, dan sebagainya.
Sehingga apa yang disampaikan pada waktu.
Bap itu juga disampaikan ketika di dalam persidangan.
Karena sekiranya apa yang disampaikan.
Di dalam penyidikan pada waktu itu.
Tetapi kemudian berbeda ketika di dalam persidangan.
Maka itu akan memperumit hakim.
Untuk mengambil satu putusan.
Karena yang dinilai oleh hakim.
Apa yang terungkap di dalam persidangan.
Ini yang kita khawatirkan dan juga.
Dikhawatirkan sebagian publik pada waktu waktu yang lalu.
Bahwa akan dicabut BAP-nya.
Maka menurut saya ini yang harus betul betul dijaga.
Jangan sampai ada keterangan yang berbeda.
Dari Eliezer ketika penyidikan.
Dan ketika di dalam persidangan.
Oleh karenanya menjadi penting ya.
Bagaimana LPSK betul-betul secara intensif ya.
Mengawasinya supaya kemudian.
Dia tidak lagi ada pikir untuk mencabut.
Atau kemudian melakukan keterangan keterangan.
Yang berbeda dengan sebelumnya.
Sehingga kemudian memperumit persoalan ini lagi.
Jadi menurut saya memang harus ada.
Perlakuan khusus kepada saksi justice kolaborator ini.
Karena yang bersangkutan adalah.
Bekerja sama, berkolaborasi.
Untuk kemudian menegakkan hukum.
Dengan kata lain,
Bahwa dia adalah membantu jaksa.
Dia membantu hakim.
Untuk menegakkan keadilan.
Karena dia mau berkata secara jujur.
Berkata secara terang benderang.
Dan kemudian membantu.
Tentang pengungkapan fakta ini yang sebenarnya.
Oke, Prof, kalau kemudian kita mengikuti.
Kalau menurut Prof Suparji sendiri,
Mungkinkah ada penambahan jumlah
Saya kira kemungkinan.
Kemungkinan itu rasanya kecil, ya, rasanya kecil. Ya.
Berharap pada siapa misalnya?
Atau kemudian Kuat Ma'ruf misalnya.
Atau kepada Ibu Pece.
Atau kemudian pada Ferdy Sambo.
Rasa rasanya itu adalah kecil kemungkinan ya.
Tentang yang bersangkutan mengambil peran.
Mengambil peran sebagai justice kolaborator.
Karena tentunya bahwa ini kan yang bersangkutan.
Dianggap bukan sebagai pelaku utama ya.
Karena pelaku utamanya dalam hal ini.
Yang menembak adalah Eliezer.
Karena dianggap seperti itu.
Sementara ya Ma'ruf atau kemudian Rizky Rizal ini.
Dalam konteks perkembangan sekarang pun.
Masih mempertanyakan keberatan dia diminta.

Karena merasa kemudian yang bersangkutan itu tidak bersalah.
Karena tidak melakukan penembakan.
Misalnya rezim untuk melakukan penolakan ya.
Yang bersangkutan itu dianggap sebagai turut serta.
Karena adanya rencana pembunuhan.
Tapi kemudian dia tidak ya.
Tidak membatalkan itu.
Misalnya menyuruh Joshua untuk pergi.
Atau yang lain sebagainya.
Mencegah terjadinya pembunuhan berencana.
Nah, demikian pula Ibu.
demikian pula ibu wc
Dalam konteks hal ini kan juga.
Karena tahu adanya pembunuhan berencana.
Tapi kemudian mendiamkan.
Dan kemudian diduga juga.
Ini akibat dari cerita yang bersangkutan.
Telah dianggap telah terjadi pelecehan seksual.
Maka ini yang kemudian diminta pertanggungjawaban hukum.
Sedangkan misalnya.
Dalam konteks yang menyuruh.
Dan yang kata-kata menyuruhnya.
Bukan kata-kata menyuruh menembak.
Tapi kemudian hajar.
Atau pada sisi yang lain juga mengatakan.
Dia tidak melakukan penembakan.
Tetapi ada yang mengatakan melakukan penembakan.
Jadi kalau misalnya kita mengkaji.
Kemungkinan adanya JC.
Dari lima terdakwa tadi itu.
Itu akan kecil kemungkinan.
Dan tentunya hakim pun juga akan mempertimbangkan.
Ini JC beneran.
Atau kemudian JC yang sekedar.
Untuk mencari selamat saja.
Karena kan tentunya.
Seseorang mengajukan menjadi JC itu.
Tidak serta merta akan disetujui oleh jaksa.
Atau disetujui oleh majelis hakim.
Karena akan mempertimbangkan.
Sejauh mana kesungguhan dan keseriusan.
Sebagai seorang JC.
Sebetulnya tanpa ada JC pun.
Kalau memang yang bersangkutan kooperatif.
Majelis hakim itu akan memperhitungkan.
Dalam hal memberikan keringanan hukuman.
Karena urgensi dari DC.
Membantu penegakan hukum dan keadilan.
Ini juga akan membantu yang bersangkutan.
Untuk mendapatkan keringanan hukuman.
Karena telah dianggap bekerja sama tadi itu.
Urgensinya antara lain seperti itu, Mbak. Oke.
Kalau tadi Anda katakan.
Sebegitu pentingnya untuk menjaga konsistensi.
Dari kesaksian justice collaborator.
Bagaimana kemudian upaya yang bisa dilakukan?
Untuk menolak misalnya penggabungan sidang.
Untuk sidang-sidang selanjutnya kalau begitu, Prof.
Ya, saya kira bisa dilakukan.
Oleh penasihat hukum ya.
Penasihat hukum atau kemudian terdakwa.
Atau kemudian jaksa ya.
Maka ini adalah menarik kan.
Inisiatornya dari siapa?
Untuk kemudian penggabungan sidang tiga terdakwa.
Tadi itu.
Apakah dari majelis hakim?
Ataukah kemudian dari jaksa penuntut umum?
Nah, menurut saya.
Kalau misalnya dari penasihat hukum memandang.
Bahwa ini akan menimbulkan kompleksitas.
Atau kemudian inkonsistensi dari Eliezer.
Ketika ada penggabungan.
Maka dapat mengajukan keberatan.
Maka tadi saya di awal mengatakan bahwa.
Ini ketika ada perubahan tentang metode persidangan.
Tentunya harus ada persetujuan.
Persetujuan para pihak ya.
Tetapi ketika memang ada alasan alasan yang rasional.
Untuk kemudian menolak penggabungan tadi itu.
Menurut saya majelis hakim tentunya pun harus mengabulkan.
Keberatan-keberatan tadi itu.
Jadi dalam hal ini menurut saya.
Memang akan lebih produktif ya.
Dan kemudian lebih otentik nanti.
Sekiranya itu tiga orang terdakwa tidak digabungkan.
Karena apa? Tadi utamanya adalah untuk menjaga konsistensi Eliezer.
Dan kedua juga untuk mengungkap ya.
Mengungkap fakta yang sebenarnya.
Yang perlu kemudian sebetulnya untuk didesain.
Dalam rangka mencegah misalnya.
Misalnya berbelit-belit persidangan.
Ini majelis hakim dapat membatasi pertanyaan-pertanyaan.
Dari penasihat hukum.
Dan kemudian dari jaksa penuntut umum.
Sehingga pertanyaan-pertanyaan tadi itu adalah betul-betul ya.
Ada korelasi, betul-betul ada relevansi.
Dan betul-betul produktif terhadap pengungkapan perkara.
Ini saya kira majelis hakim dapat membatasi pertanyaan pertanyaan yang menekan.
Pertanyaan-pertanyaan yang menjebak.
Pertanyaan-pertanyaan yang kemudian menuduh.
Atau kemudian menyimpulkan, tidak boleh seperti itu.
Karena nanti kesimpulan adalah berada di dalam kewenangan majelis hakim.
Yang dilakukan oleh para penasihat hukum.
Para jaksa penuntut umum.
Adalah menanyakan dan mengungkap fakta.
Tidak perlu kemudian secara mudah mengambil simplifikasi atau kemudian kesimpulan.
Jadi kalau konteksnya efisiensi dan efektivitas.
Bukan sekedar melalui penggabungan.
Tetapi bisa dilakukan dengan mendesain pertanyaan-pertanyaan.
Yang lebih efektif.
Yang lebih efisien.
Supaya akhirnya upaya untuk peradilan cepat itu bisa terrealisasi dengan baik gitu.
Baiklah, kita akan pantau ke depannya bagaimana kemudian persidangan kasus pembunuhan.
Dari Brigadir Yosua ini bisa berjalan secara cepat dan juga tepat begitu.
Prof. Suparji, pakar hukum pidana Universitas Al Azhar Indonesia.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.